Menanggung resikonya. Sekarang kamu pergi. Pergi, Mila! Pergi! Bisa nggak sih kamu sabar?
Hah, sekarang kamu pulang. Pulang, Mila, pulang. Pulang. Mama, Mila nggak mau pulang. Pulang, Mama bilang kamu pulang. Mama, Mila mohon. Mila mohon sama Mama. Izinkan Mila tinggal di sini. Mila.
Dia. Mama udah nggak tahan lagi. Semenjak dia datang ke rumah ini, kita semua didera masalah. Enggak, Mila.
Sekarang kamu pulang. Ini rumah Mama. Rumah kamu sana bersama Fadil.

Kamu. Astagfirullahaladzim. Di luar petirnya menyeramkan sekali.
tapi sementara dia dia nggak pernah pikirin kita
Mila, Mila, Mila.
Mama, Nak. Maafkan Mama ya. Maafkan Mama yang udah ngusir kamu. Makasih ya, Ma. Terima kasih. Kamu kenapa, Nak? Mila, Mila, Mila, Mila, Mila, Mila, Mila, Mila, Mila, tolong, tolong anak saya, tolong. Kalau dia pergi ya bukan salah Mama dong. Emangnya Mama yang harus tanggung jawab?
Ma, ngomongnya kok gitu sih? Kamila itu kan lagi... Iya, Mama tahu. Lagi hamil kan, Pak? Terus kalau lagi hamil kita harus tahu kondisi dia.
Tapi sementara dia nggak pernah pikirin kita. Mana pernah. Dan kamu lagi, Fadil. Kenapa sih kamu selalu salahin Mama? Padahal Kamila itu pergi sendiri, Mama nggak pernah ngusir dia. Mau ke mana, Fadil?
Enggak, kamu nggak boleh pergi.
Gak boleh sih, Ma. Gimana sih Mama nih?
Biarin aja, Pak, dia pergi.
Mama nggak mau dia balik lagi ke sini.
Ma, lepasin tangan Fadil, Ma.
Enggak, nggak boleh.
Siapa Pak yang datang
Sekarang ada di taksi. Masya Allah.
Kamila pingsan ya? Ada di taksi coba.
Ana, ambil baju kamu, Ana. Kok bajunya Ana? Kamu lihat sendiri kan?
Baju Kamila basah semua. Udah cepetan.
Tante, tolong gantiin baju Kamila ya.
Iya, Nak Fadil.
Kapan sih Mama bisa tenang?
Tiap hari ada masalah.
Lama-lama Mama bisa jadi gila.
Tante, gimana keadaan Kamila?
Kamila sudah mulai baikan.
Dan bibirnya tidak sepucat tadi.
Iya, dia sehat, keluarga kita yang sakit.
Saya mohon maaf, Bu Ambar, Pak Tama, Fadil, Mariana.
Atas kejadian ini saya benar-benar mohon maaf.
Saya mengerti, memang tidak mudah untuk Pak Tama, apalagi Bu Ambar untuk menerima kejadian ini.
Saya mohon untuk mengerti kondisi Kamila.
Jiwanya masih labil dan dia tidak bisa jauh dari saya.
Tapi Bu Ambar, Pak Tama tidak perlu khawatir.
Saya sudah menasihati Kamila.
Dan Kamila berjanji dia tidak akan pergi dari sini.
Ya, dia berjanji tidak akan pergi dari sini.
Kalau saya boleh memilih.
Lebih baik dia nggak kembali lagi ke rumah ini.
Ma, sudah cukup.
Kenapa Mama masih ribut seperti itu?
Capek Papa dengarnya, Ma.

Mama lebih capek, Pa. Kepala Mama udah mau pecah ngadepin semua masalah ini.
Cukup, Ma. Papa bilang cukup.
Indi lagi di rumah sakit.
Kita seharusnya berdoa untuk dia, bukan malah ribut seperti ini, Ma.
Bu Farah, Ibu tidak perlu untuk minta maaf.
Kami semua tidak ada yang menyalahkan ibu.
Kami mengerti keadaan ini.
Dan saya berjanji, Bu.
Saya tidak akan membiarkan Kamila pergi lagi.
Karena Fadil harus tetap bertanggung jawab.
Untuk menjaga keselamatan Kamila.
Dan mereka harus menikah setelah bayi itu lahir.
Terima kasih banyak, Pak Tama. Terima kasih banyak.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Mohon maaf ya atas kejadian tadi.
Iya, Tante, nggak apa-apa kok.
Tante yakin nggak mau saya antar aja?
Iya, Tante pulang biar naik taksi aja.
Yang penting Nak Fadil, kamu jagain Kamila ya.
Kamila kelihatannya kuat.
Tapi sebenarnya dia lemah sekali.
Apalagi sekarang kan dia lagi mengandung.
Tante mohon ya Fadil.
Iya Tante, Fadil janji.
Fadil pasti jagain Kamila.
Sekarang Tante jalan dulu ya. Salam buat keluarga kamu.
Mari, Nak Fadil.